Berikutnya, warga negara asing di Bali kembali membuat ulah.
Kali ini warga negara asing pria dan wanita warga negara Indonesia.
Melakukan tindakan tidak senonoh di depan pintu gerbang rumah warga.
Di seputaran Jalan Kayu Aya, Seminyak, Badung, Bali.
Peristiwa yang terekam kamera pengawas ini terjadi pada Sabtu 9 September.
Sekitar pukul 00.45 waktu Indonesia Tengah.
Polisi masih melakukan pemeriksaan untuk mengetahui identitas kedua orang tersebut.
Polisi berharap kepada masyarakat tidak menyebarkan video tersebut.
Dan melaporkan kepada pihak berwajib.
Polresta Denpasar sedang melakukan penyelidikan terhadap adanya berita viral di media.
Diduga ya, orang asing melakukan tindakan tidak senonoh.
Dengan diduga warga negara Indonesia, tapi masih sementara diduga.